Pihak yang menyebarkan virus ransomware WannaCry meminta uang tebusan kepada korbannya jika ingin data atau filenya ini kembali.
Namun bukan dengan uang cash atau via transfer, melainkan dengan uang elektronik atau Bitcoin.
Apa sebenarnya istimewanya alat pembayaran ini? Kami punya ulasannya untuk Anda.
Seperti inilah tampilan malware WannaCry yang menyandra data komputer pengguna dengan membayar 300 dolar Amerika atau sekitar
Juta rupiah melalui Bitcoin, korban diklaim bisa mengakses kembali data di komputernya.
Ironisnya, di balik kecepatan transaksi dan kemudahannya, Bitcoin yang dilengkapi keamanan tinggi justru menjadi alat tukar favorit kejahatan ketika sedang beraksi di dunia maya.
Sejarah ransomware nih sehingga melibatkan Bitcoin sebagai alat pembayaran seperti apa sih awalnya, Mas?
Bitcoin kan alat tukar di mana bisa cross border, ya, jauh lebih cepat dan efisien.
Karena Bitcoin itu kan
Berjalan tanpa server.
Jadi setiap handphone, setiap pengguna adalah server.
Ya, jadi waktu saya pakai Bitcoin, Dinal pakai Bitcoin, kemudian transaksi itu terjadi dari handphone ke handphone secara langsung.
Dan semua orang di dunia cukup dengan buka Google Play Store bisa download Bitcoin dengan gampang.
Jadi teknologi inilah yang tidak dipunyai teknologi e-money.
Berkat menyandra ratusan data komputer di 150 negara, ada saja korban yang membayar menggunakan Bitcoin sesuai instruksi.
Hasilnya, ratusan juta rupiah pun terkumpul di tiga alamat Bitcoin penyebar ransomware.
Jadi dari halaman ransomware yang memang tertera alamat Bitcoinnya, kita bisa langsung cek atau kita tracing alamat Bitcoinnya.
Ada tiga alamat di sini.
Untuk transaksi pertama sekitar 93 transaksi.
Kemudian untuk alamat kedua ada sekitar 83 transaksi Bitcoin.
dan alamat ketiga ada sekitar satu ratus delapan transaksi
jika memang kita konversi ke rupiah untuk totalnya sekitar enam ratus juta rupiah
Memang kita konversi ke rupiah, untuk totalnya sekitar 600 juta rupiah.
Yang membayar Bitcoin.
Bukan hanya sukses membuat untung besar bagi penyebar ransomware, Bitcoin juga seperti membantu aktivitas pendanaan terorisme.
Seperti temuan Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK terkait aktivitas donatur pada aksi teror beberapa waktu lalu.
Jaringan Bahrun Naim dari Suriah sukses memanfaatkan kecanggihan cryptocurrency untuk menerobos sistem pendanaan agar tidak terlacak.
Berapa banyak sih orang yang pakai narkoba, beli narkoba atau melakukan terorisme dengan menggunakan uang atau menggunakan jaringan perbankan?
Berapa banyak dibandingkan yang menggunakan jaringan baru seperti Bitcoin.
Kan persentasenya sangat kecil. Ya.
Sangat kecil perbandingan antara Bitcoin dengan transaksi haram di Bitcoin dan transaksi haram di jalur perbankan. Jadi itu sebenarnya cuma rumor yang dibesar-besarkan menurut saya.
Hingga saat ini, regulasi Bitcoin masih belum diakui dan ditata oleh Bank Indonesia. Meski bermanfaat, penggunaannya terbilang masih sangat.